Kuliner kita tahu menjadi salah satu hal yang paling dinanti menjelang Idul Fitri.
Mulai dari ketupat, kemudian opor ayam, sampai kue dan juga penganan pengantar silaturahmi.
Nah, yang satu ini adalah dodol Betawi, dapat menjadi pilihan manis untuk Anda.
Yang permintaannya bahkan jelang Lebaran kian meningkat.
Kawasan Jalan Damai, Pasar Minggu, Jakarta Selatan ini terkenal.
Sebagai salah satu sentra produsen dodol Betawi di Jakarta.
Dodol Betawi Maimunah salah satunya.
Setiap hari mulai pukul 5, kedai dodol Maimunah sudah mulai menyiapkan bahan olahan.
Untuk dodol Betawi andalan.
Harga satu dodol dalam wadah atau besek ini berkisar dari 70 hingga 80 ribu rupiah.
Maimunah mengaku omsetnya tak pernah surut.
Pesanan menjelang Lebaran kebanyakan berasal dari perusahaan.
Yang kemudian membagikan dodol ke karyawan kantor. Iya.
Kencengan mesen sama saya. Ada yang 200, 300 gitu, paling dikit 50 orang pesen.
Proses pembuatan yang masih menggunakan cara tradisional menjadi keunggulan dodol Betawi. Tapi kapan ya, Bu? Saya pulang.
Yang dinilai para pembelinya memiliki cita rasa yang masih otentik. Gue lagi
Enak sih, asli gitu. Rasanya berasa banget dodolnya gitu loh.
Ketannya juga sih ya, gulanya juga.
Di hari besar seperti Lebaran atau Tahun Baru Imlek,
Terutama karena banyak pembeli yang memesan dalam jumlah besar.